Tepat di Lebaran 2018 nanti, bioskop Indonesia akan dimeriahkan film sequel Jailangkung 2.
Apakah akan lebih seram dari film pertamanya? Coba langsung saja kita tanya sama pemainnya yang sudah hadir di studio Showbiz News.
Ada Hannah Al Rashid, Amanda Rawles, Jefri Nichol, dan juga Lukman Sardi.
Masih tegang mungkin karena masih baru selesai syuting begitu?
Film horor enggak juga ya?
Gimana nih kalau film Jailangkung 2 kalau dibandingkan dengan Jailangkung pertama itu kita mungkin walaupun jangan sampai ada spoiler.
Cuman sinopsisnya lebih ke arah mana? Apakah benar ke arah seputar ceritanya Angel?
Mungkin ada benang merahnya lah yang masih nyambung dengan film pertamanya.
Tapi kali ini kita melanjutkan cerita keluarga kami yang entah kenapa selalu ada dramanya dan selalu ada setannya ya.
Kita melanjutkan itu, tapi tentunya yang membuatnya berbeda, Jailangkung 2 ini lebih intens lagi.
Lebih banyak setannya, lebih banyak konfliknya, musibahnya.
Lebih intens di keluarganya si Ferdi itu sendiri, apa yang terjadi dan bagaimana keluarga itu akhirnya solve the problem.
Dibantu dengan siapa nih nggak jelas.
Rama yang selalu nongol gitu ya.
Maksud tertentu ke Bella kayaknya.
Iya, dan kalau Rama juga sendiri punya banyak scene di dalam air ya.
Itu bener ya? Itu gimana tuh, boleh ceritain? Mungkin agak sedikit horor juga.
Iya, di Jelangkung 2 ini banyak hantu-hantu baru yang muncul dan ada hantu yang di dalam airnya juga.
Tentunya lo ya. Itu.
Memang sudah bisa diving atau latihan?
Sebelumnya aku sama Amanda emang latihan sebelum syuting selama 2 hari dan cukup intens ya.
Dan akhirnya dapat license.
Langsung kilat banget 2 hari. Langsung 30.
langsung tiga puluh meter ya
tiga puluh meter langsung
Wow, dan itu kalau untuk Amanda sendiri gimana tuh?
Tantangan banget ya, karena memang aku takut banget sama sea creatures sebenarnya.
Jadi untuk nyelam ke dalam dan melihat apa coral-coral dan ikan-ikan itu aku benar-benar ada fobia sendiri lah, pokoknya aku benar-benar takut banget.
Tapi karena memang demi film ini akhirnya aku memberanikan diri dan ya akhirnya nyelam juga.
Nah, kalau adegan yang paling menantang nih, selain tadi ini ya harus diving ya, apa nih kira-kira?
Yang menantang, sebenarnya bukan adegannya yang menantang ya, tapi kecelakaannya yang menantang.
Karena ada adegan di mana aku sama Amanda bakar suatu benda.
Terus dibakarnya kan pasti pakai bensin kan. Dan ternyata bensinnya itu menjalar ke tanah-tanah. Dan pas dibakar tuh apinya udah di kaki.
Kita baru kabur gitu.
Serem ya ternyata, horor beneran ya kalau kayak gitu ya.
Kalau untuk Mas Lukman mungkin ada scene yang sangat berarti atau yang memorable banget?
Kalau buat aku prinsipnya gini, di film ini kan ngomongin tentang keluarga ya, family things. Justru memang akhirnya intens banget dalam satu rumah kan.
Nah, buat aku challenge banget how to make it jadi walaupun kita lebih banyak scene-nya di rumah terutama aku gitu, tapi bikin itu jadi mencekam.
Jadi menarik, jadi orang nontonnya itu tegang gitu. Itu buat aku sih challenge-nya, bukan masalah horornya atau buat aku jadi challenge-nya lumayan banyak untuk di Jalangkung 2 karena aku lebih banyak setnya tuh hanya yang di rumah itu.
Jadi nanti ya Lebaran 2018 yang pasti harus nonton Jailangkung 2, mungkin apa nih yang kenapa harus banget nonton Jailangkung 2?
Kalau dari Hana mungkin?
Sebenarnya film ini intinya.
Core-nya itu family value sih, dan mungkin memang paling tepat justru tayang di Lebaran, di mana keluarga pada kumpul semua setelah puasa bareng dan apa ya, udah dibentuk lah family vibes ya, udahlah Lebaran adalah perayaannya dan semoga film ini juga akan menjadi apa ya, the puncak of our family story juga.
Terima kasih banyak Hana, Mas Lukman, juga Nicole dan Amanda udah hadir di Show.
Mudah-mudahan tentunya tadi sekuelnya menyusul kesuksesan film pertamanya.
Demikian wawancara saya bersama para pemain Jelangkung 2.